Inilah suasana Kasal Cup 2000.
Setelah 2 tahun vakum, pertandingan ini akhirnya kembali digelar di Jakarta Utara.
Pada tanggal 24 hingga 28 November.
Kasal Cup tahun ini mempertandingkan 6 cabang olahraga di perairan terbuka.
Semua perlombaan di Kasal Cup dapat diikuti oleh prajurit TNI.
Personel Polri, dan masyarakat umum lintas umur.
Para atlet mengaku bersemangat karena bisa kembali berlomba.
Setelah berjeda akibat pandemi COVID-19.
Langsung ikut perlombaan ini. Untuk pelaksanaannya alhamdulillah bisa sampai, untuk waktunya tidak jauh beda sama yang dulu-dulu. Senang banget. Itu soalnya dari kemarin nggak aktivitas, kayak rasanya sepi gitu, nggak ada temen gitu.
Hari ini aku kayak belajar berenang sama pelatih gaya bebas, gaya.
Gaya kupu, gaya dada, gaya punggung sampai bisa ke sini.
Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono.
Memimpin upacara pembukaan Castle Cup 2019.
Ia berharap selain membina para atlet olahraga perairan,
Perlombaan ini bisa membangun sumber daya manusia maritim.
Kita sudah menjaring atlet-atlet ya, khususnya olahraga air ini ya pasti.
Kalau memenuhi syarat masuk Angkatan Laut.
Pasti akan mendapat prioritas untuk masuk ke Angkatan Laut.
Makanya tadi saya tanya pada adik-adik kita yang umur 13 tahun ke bawah tadi.
Ya, mereka tentunya ternyata juga sudah tahu tadi.
Tentang Jalesveva Jayamahe pun mereka sudah paham tentang itu ya.
Masyarakat kita semuanya, para pemuda kita semuanya juga paham tentang kemaritiman.
Paham tentang laut.
Ya, tentunya juga melalui kegiatan olahraga ini.
Untuk memperkenalkan mereka tentang lautan kita.
Beragam perlombaan di Castle Cup memperebutkan hingga 400 piala.
Dan diikuti oleh ratusan peserta.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.